Yang telah dilaksanakan pada tanggal 14 Februari 2024 yang lalu.
Baik pemilihan anggota legislatifnya.
Maupun pemilihan presiden dan wakil presiden dalam Pilpres.
Kedua, Partai Nasdem mengucapkan selamat.
Kepada seluruh partai politik peserta pemilu legislatif tahun 2024.
Beserta dengan ketiga pasangan calon yang telah mengikuti kontestasi pemilihan presiden pada pemilu 2024.
Partai Nasdem juga mengucapkan selamat.
Kepada pasangan Prabowo Subianto.
Dan Gibran Rakabuming Raka sebagai pemenang Pilpres tahun 2024.
Tiga, atas berbagai catatan yang ada.
Partai Nasdem tetap berkomitmen untuk senantiasa berada dalam kehendak yang terus-menerus.
Berupaya memperbaiki kehidupan demokrasi dan politik kita.
Nasdem akan selalu siap.
Dan harapannya mutu nanti kita juga akan lebih baik lagi.
Kemudian yang ketiga terkait dengan sikap.
Kita semua memahami bahwa sedang menjalani proses konstitusional.
Dan partai politik juga memiliki sikap yang harus dihormati.
Jadi kami menghormati, menghargai.
Dan insya Allah kita terus sejalan di dalam mengusung gagasan perubahan untuk demokrasi yang lebih baik.
Jadi di aspek itu kita bersama-sama dan kita saling menghormati.
Kita juga menghormati langkah yang diambil oleh semua partai-partai lain.